Salah seorang peternak babi di Dusun 3 Kelurahan Simalingkir B.
Kecamatan Tuntungan, Medan, Sumatera Utara mengaku 15 babinya mati.
Semuanya adalah induk babi dengan gejala penyakit ASM.
Ini seperti yang dia alami pada tahun 2009.
Kini wabah yang sama menyerang dan menyebabkan kematian lebih cepat dari serangan tahun 2009.
Yang sudah melapor ke saya yang dari dua kabupaten, Kota Medan dan Deli Serdang itu.
Kisaran 2.000 ekor.
Gejala yang ada di kandang kita ini demam, tidak mau makan.
Dan akhirnya terjadi pendarahan dari kuping, dari hidung, dari mulut, dan dari kemaluan.
Laporan masyarakat ini ditindaklanjuti petugas Balai Veteriner Medan.
Dengan mengambil sampel dari babi yang mati dan sakit.
Hasilnya sampel yang diambil di sejumlah tempat terkonfirmasi positif penyakit ASF.
Dari hasil sampel yang masuk ke Balai Veteriner Medan.
Itu sudah terkonfirmasi positif penyakit ASF.
Jadi tim kami sekarang memperluas pengambilan sampel.
Di Kabupaten Deli Serdang dan Serdang Bedagai.
Termasuk Kota Medan.
Meski peternak melaporkan 2.000 ternak terserang ASF,
Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Sumatera Utara.
Baru mendata 56 ekor ternak yang sakit dengan gejala ASF.
Dari data ini, mereka meminta 33 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Memperketat biosecurity di wilayahnya.
Sebagai langkah awal, peternak diimbau memisahkan ternak yang sakit dengan yang sehat.
Karena vaksin untuk penyakit ASF belum ada.
Agus Supratman, Ed Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.